Taufan, kenapa kamu tinggal?
Ninggalin aku sendiri. Alena.
Kamu harus tabah ya, Len. Ikhlaskan.
Kepergian Kak Taufan. Kamu harus ikhlas. Taufan.
Tapi Taufan harus pergi.
Taufan datang. Enggak, Pak. Mama nggak mimpi, Pak. Mama benar kok, benar. Mama ngeliat Taufan tadi ada, Pak. Sebentar, sebentar. Halo? Halo, Pak.
Kenapa dia Taufan? Ma, Mas. Fadil, Fadil.
Ini Mama sayang. Fadil udah ketemu Tovan. Di mana sayang, di mana? Terus Tovan bilang apa?
Karena memang Taufan udah dalam perjalanan.
Kecelakaan, Ma. Taufan udah meninggal.

Mobilnya tabrakan, terus meledak. Kecelakaan.
Fadil baru aja mengidentifikasi jenazahnya.
Taufan meninggal. Siapa?
Bertemu lagi, Van. Padahal

yang sekarang jadi krist fighting branch
Siapa? Ma, jangan.
Jangan, Ma.
Jangan, Ma.
Mama gak akan sanggup melihatnya, Ma.
Mama mau lihat anak Mama sendiri, kenapa nggak boleh? Mama mau lihat.
mama gak boleh
Udah hancur, Ma.
kalau dia taufan
Yakin kalau dia Taufan? Kamu kan bilang.
Hancur, udah rusak. Ini pasti bukan Taufan, Fadil.
Ini pasti bukan Taufan. Ini
Bukan Taufan.
Fadil juga berharap begitu, Ma.
Tapi di samping jenazah Taufan.
Ditemukan gelang ini.
Ini gelang pemberian dia.
Untuk Taufan, Ma.
Ini sudah jam 10.
Kenapa belum pulang?
Dia lagi banyak pekerjaan kali.
Biasa dia memang suka pulang malam.
Kalau lagi banyak kasus yang harus ditangani.
Ya kalau telat, seharusnya dia kasih tahu orang rumah.
Biar kita nggak khawatir, Bu.
Jangan-jangan dia pergi sama Taufan.
Iya, kemarin kan Alena bilang.
Taufan mau melamar dia.
taufan mau melamar dia
Tapi Haris menolaknya, Bu.
Ya mungkin sekarang dia nekat.
Gak mungkin, Haris.
Alena nggak mungkin melakukan hal senekat itu.
Alena memang orang yang nggak nekat, Bu.
Tapi laki-laki itu pasti yang nekat.
Coba kamu telepon dia.
Nggak aktif, Bu.
Kita tunggu 2 jam lagi, Bu.
Kalau memang belum ada kabar,
Kita harus laporkan soal ini ke kantor polisi.
Ya, benar, Riz.
Kalau sampai laki-laki itu mengajak Alena kawin lari.
Saya akan patah-patahkan tulang-tulangnya.
Kenapa kamu tinggalin aku sendiri?
Kamu harus tabah ya, Len.
Ikhlaskan kepergian Kak Taufan.
Kamu harus ikhlas.
Kenapa kamu pergi tinggalin Mama, Nak?
5 tahun kamu pergi.
Kamu pulang dalam keadaan seperti ini, Nak.
kenapa kamu tinggalin papa nak
Mama yang sabar, yang tabah.
Papa juga nggak rela lihat Taufan seperti ini, Ma.
Ini semua sudah terjadi.
Yang penting kita tahu kalau Taufan itu.
Adalah anak yang baik.
Dia mau kembali menjadi bagian dari kita, Ma.
Cuma sayang Allah belum mengizinkannya.
Makanya terjadilah semua ini.
Mama yang telah melupakan Tovan.
Mama bukan ibu yang baik.
Mama ibu yang kejam.
Mama bukan ibu yang baik, Tovan. Mama.
Sudah banyak buat kebaikan untuk Taufan, Ma.
Ibu yang baik.
Yang meninggal tuh siapa sih?
Kamila kan?
Yang meninggal itu Taufan.
Taufan itu siapa?
Taufan itu saudara kembarnya Fadil.
Fadil punya kembaran?
Kok gue nggak tahu?
Kok lu gak pernah cerita sama gue?
Ya udah gini aja, nanti aku akan ceritain ke kamu.
Sekarang kamu masuk dulu aja ya.
Ucapin bela sungkawa sama keluarga Om Tama.
adokah adok ah
lo kok ada lena

Edo, Edo apa-apaan sih, Do? Oh.
Tolong jelasin ke gue, kenapa tiba-tiba bisa ada nama Tovan dalam rumah ini?
Dan kenapa tiba-tiba lu jadi akrab sama Alena? Lu tahu kan dia selingkuhannya Fadil?
Fadil, otak lu tuh ke mana sih, Mil? Do, Kak Taufan itu adalah saudara kembar Kak Fadil.
Dan selama ini kamu udah salah paham.
Salah paham? Salah paham apaan sih?
Iya, kamu salah paham.
Karena Alena tidak memiliki hubungan khusus sama Kak Fadil.
Karena Alena adalah pacar Kak Taufan.
Iya, jadi yang selama ini kamu tuduh selingkuh itu bukan Kak Fadil, tetapi Kak Taufan.
Jadi kamu harus minta maaf sama Kak Fadil.
Aku masuk dulu ya, Dok. Permisi.
Kamu dari mana jam segini baru pulang?
Alena, kalau Eyang tanya jawab.
Kenapa jam segini baru pulang?
Jangan bilang kamu pergi sama Taufan ya.
Anak berandalan itu? Enggak kan?
Kamu jangan kasar gitu dong sama anak.
Habis ditanya nggak jawab, Bu.
Benar kan? Kamu pergi sama Taufan?
Ketemu lagi sama Taufan.

Meninggal.

Ilaihi roji'un.
Karena Papi.
itu ayah akhirnya bercinta sama taufan

Nah, Eyang mau bicara, sayang.
Kenapa Alena harus mengalami nasib yang sama?
Apakah ini balasan yang harus aku terima?
Karena aku telah menelantarkan.
Farah dan anak kandungku selama 20 tahun ini.